Oh, Dede cantik. Semoga cinta kita akan selalu tumbuh. Tumbuh. Astagfirullahaladzim.
Tumbuh, tumbuh, tumbuh. Biji kacang muda mana bisa tumbuh? Gara-gara perempuan sampai.
Tidak sholat zuhur di masjid. Ayo gerak, sholat zuhur. Iya.
Kang, kalau besok barang-barang belum dibawa keluar, kita teh diangkut paksa ke penampungan.
Sabar atuh, Neng. Akang teh kan lagi usaha.
Pokoknya Neng nggak mau tinggal di Jonggol. Neng kan udah bilang dari kemarin.
Ya terus kita teh mau tinggal di mana?
Neng, Akang teh capek. Akang juga bisa marah tuh, Neng. Seharusnya Neng teh sebagai istri berdoa biar diberi kemudahan.
Suami istri seharusnya seperti itu, Neng. Suami berusaha, istri berdoa.
Neng cuma nggak mau tinggal di. Kita nggak bakal tinggal di sana. Udah lohor, cepet wudhu, sholat.
Yuk.
Ampun, itu orang pengen tahu bener sih gimana caranya saya mau pindahan kalau mereka masih di situ.
Neng, Akang keluar dulu.
Assalamualaikum.
Telat kan udah diambil.
Bapak, ini rumahnya bagus banget.
Lebih bagus nih fotonya.
Nanti tunggu Pak Kenny-nya datang dulu.
Sebentar lagi Pak Keminya datang.
Ada yang bisa saya bantu, Pak?
Silakan duduk, Pak.
Pak, saya mau ketemu Pak Kades.
Eh, Pak, Pak, maaf, maaf.
Maaf, maaf sebelumnya, Pak.
Pak, saya boleh nggak rubah jadwal pengangkatan barang-barang di rumah saya, Pak?
Malam juga gak apa-apa.
Oh, sebentar. Coba dicek jadwal keberangkatan ada jam berapa?
Adanya jam 10 malam, Pak.
Bangunnya sekitar jam 11.
Jam 10 malam?
Udah gak apa-apa, Pak. Saya malam aja, makin malam makin aman.
Eh, maksudnya makin bagus.

pak makasih banyak pak ya assalamualaikum

kemana kamu pergi
ke tempat yang lain
ke tempat yang lain
ke tempat yang lain
Pergi.
Saya boleh nanya, Pak Ustadz?
Boleh, tanyalah yang banyak.
Di masjid yang baru nanti, saya masih boleh ajan, Pak Ustadz?
Setiap umat Islam boleh ajan di masjid mana pun.
Selama dia bisa.
Dan.
Kalau di sana nanti sudah ada muajinnya?
Suaranya lebih bagus dari saya, gimana?
Mana?
suara sedang bergantung
suara sedang bergantung
suara sedang bergantung
suara sedang bergantung
suara sedang bergantung
suara sedang bergantung
Oh.
Semoga cinta kita akan selalu tumbuh.
Tumbah tumuh tumbah tumuh.
Biji kacang muda mana bisa tumbuh?
Gara-gara perempuan sampai tidak sholat zuhur di masjid.
Saya cuma punya segini, Pak Kades.
Saya teh nyari rumah yang kecil, Pak Kades.
Mungkin uang ini bisa buat DP.
Kalau saya yang datang ke bank buat minta kredit.
Kan kerjaan saya teh cuma ngojek.
Pasti ditolak atuh.
Saya mah gak muluk-muluk, Pak Kades.
Yang penting saya punya rumah.
Yang penting ada kamarnya buat istri dan anak saya.
Saya juga nyadar diri atuh, Pak.
Yang penting mah.
Istri dan anak saya ada tempat berteduh.
Nggak kehujanan, nggak kepanasan, Pak.
Saya teh minta tolong Pak Kades.
Kalau Pak Kades yang datang ke bank.
Saya mah gak masalah, Pak Kades.
Mau 10 tahun, mau 15 tahun.
Ataupun 20 tahun cicilannya.
Cicilannya ringan, Pak.
Nanti saya bicarakan sama Bapak Bupati.
Hapunten atuh Pak Kades.
Si Aceng pindahnya ke Ciraos, Mak.
Saya dengar sendiri.
Pokoknya kamu awasin terus ya.
Jangan sampai ketipu.
Si Aceng teh nggak bisa dipercaya.
Siapa?
Beres.
Pak, kita pulang yuk.
Debbie udah ngantuk nih.
Jangan-jangan berangkatnya malam dia.
Ke balai desa yuk.
Angkatin aja, Pak.
Terserah mau dibawa ke mana.
Bukan, bukan itu, Kang.
Kang Koswara sekarang dipanggil sama Pak Kades.